Seperti kestabilan dunia dan juga untuk misalnya climate change, climate issue.

Dan hal-hal yang memang.
Membutuhkan penanganan secara multilateral.
Tapi kalau bilateral, saya lihat itu banyak ya, kita harus pintar-pintar mencari teman yang paling menguntungkan ya.
Kalau di zaman Presiden Jokowi ini kan selalu kan friends with benefits ya.
Biasanya dari segi ekonominya yang paling menguntungkan siapa ya.
Saat ini ya mungkin teman teman kita di region ini yang lebih menguntungkan misalnya dari ketimbang dengan Amerika Serikat.
Jadi ini lebih untuk menjaga kestabilan dunia.
Dan juga memastikan bahwa kita ini, negara-negara ini semua memerangi ya yang menjadi musuh kita bersama. Gitu.
Ya, dengan kestabilan dunia tentunya akan memberikan implikasi baik juga bagi kestabilan tanah air.
Terakhir Mbak Desi, kalau kemudian kita lihat bagaimana jalannya proses pemilihan Presiden Amerika Serikat di saat pandemi ini.
Kita di awal Desember juga akan menghadapi pemilihan.
Tapi ini pemilihan kepala daerah, pilkada.
Apa kemudian yang bisa diaplikasikan di sini?
Apa yang kemudian juga kalau tadi Mbak Desi mengatakan bahkan Presiden Trump saja tidak menyadari bahwa penghitungan itu utamanya lebih banyak justru lewat mail begitu misalnya.
Apa yang kemudian harus dipelajari?
Apa yang kemudian bisa menjadi pelajaran bagi penyelenggara pilkada dan juga bagi para kandidatnya sendiri?
Ya, yang pertama yang jelas.
ketika pelajaran itu sudah dihasilkan
Pilpres berlangsung di Amerika Serikat, mereka mengalami lonjakan kasus COVID tertinggi.
Dalam satu hari itu bisa 100, pokoknya besar sekali, 120 ribu gitu.
Dan ini ya memang karena kerumunan.
Karena orang berbondong-bondong ke TPU ya.
Sehingga mungkin.
Kebanyakan yang dianjurkan untuk memilih lewat pos.
Nah, ini mungkin kita bisa lakukan di Indonesia, tapi harus agak ini ya.
Dari segi keamanan suaranya itu sendiri dan juga memastikan keabsahan dari pemilihannya.
Ini kan berarti kan harus ada check dan recheck, semua kan harus sudah online.
Jadi karena memang rawan kecurangan kalau bisa kita tidak bisa lakukan dengan baik.
Karena selama ini di Indonesia kan biasanya kita harus datang.
Ya, dengan menunjukkan KTP dan ke tempat pemilihan yang sudah ditentukan.
Sementara di Amerika Serikat sendiri dari dulu mereka sudah mengimplementasikan yang namanya mail in.
Tapi biasanya bagi orang yang tidak bisa datang, mungkin lagi sakit atau tidak ada di dalam negeri.
Atau tidak bisa datang ke TPU nya.
Nah, ini mungkin yang harus dipertimbangkan.
Mungkin dari juga prosesnya.
Yang mau tidak mau kan pasti lebih lama ya.
Penghitungan suaranya juga lebih lama.
Dan harus ada istilahnya mungkin sistem kalau dengan mail in itu bagaimana bentuknya.
Atau apakah bisa mungkin ada online ya?
Misalnya pemilihan secara online atau secara menggunakan sistem elektronik atau bagaimana.
Ini memang sudah dilakukan ya di negara seperti Amerika Serikat.
Tapi saya tidak tahu ya apa yang nanti bisa menjadi masalah.
Biasanya kalau ada yang berkaitan dengan teknologi itu paling sering suka glitch-nya itu.
Yang nanti tentu dijadikan masalah lagi.
Apakah ini betul-betul.
Jadi nggak tahu.
Kalau mungkin ya idealnya sebenarnya.
Nggak tahu ya.
Karena ini pandemi dan juga orang juga tidak sabar ya.
Setelah Biden juga dinyatakan menang.
Orang pada berbondong-bondong keluar untuk bersorak-sorak.
Dan berpesta pesta itu juga seolah olah tidak ada COVID lagi.
Tapi yang jelas dampaknya terhadap jumlah COVID itu sendiri meningkat.
Jadi ya ini tergantung dengan resiko yang diambil ya.
Oleh kita sebagai negara.
Seberapa penting sih kita untuk memastikan keselamatan.
Kalau memang akhirnya akan dilaksanakan ya segala macam protokol kesehatan.
Itu harus betul-betul dilaksanakan.
Ini harus betul-betul dipatuhi.
Dengan jaga jaraknya, pakai maskernya.
Dan memastikan bahwa tidak ada jumlah orang terlalu banyak di satu tempat.
Baru mungkin itu yang harus betul-betul dipastikan.
Karena itu sudah ada contohnya di Amerika Serikat.
Lonjakannya itu sangat sangat besar.
Dan sangat mengkhawatirkan.
Dan bahkan dari.
Gedung Putih saja mereka ya orang orang tertingginya di sana.
Trump kita sudah ketahui pernah sempat kena COVID.
Tapi sekarang nggak ada lagi yang kena.
Jadi ini sesuatu yang cukup serius.
Apakah kita mau mengambil resiko seperti itu?
Kalau memang iya ya harus semua patuh terhadap protokol kesehatan.
Jangan lupa pesan ibu ya, Mbak Desi ya.
tiga m dan juga tidet
Jangan lupa pesan ibu. Ya.
Tapi yang jelas.
Tapi yang jelas.
Ini mungkin harus kepala daerahnya juga harus terus menerus mengingatkan.
Harus memberikan contoh ya.
Jangan melakukan kampanye yang merugikan kesehatan.
Tapi karena harus merasa nggak puas kalau nggak ada keramaian atau ada pesta atau kerumunan.
Padahal itulah yang harusnya kita hindari.
Tapi yang jelas jangan.
Mengikuti caranya Donald Trump menerima hasil dari Pilpres Amerika Serikat ya.
Belum menerima hasil.
Harus sportif begitu ya, Mbak Desi ya, pada saat dilaksanakannya pilkada serentak nanti.
Baiklah, Mbak Desi Anwar, Direktur CNN Indonesia TV.
Terima kasih atas ulasannya untuk jalannya pemilu Presiden Amerika Serikat.
Menarik sekali.
Banyak hal yang kemudian bisa kita serap di sini dan juga mungkin bisa menjadi pelajaran tentunya.
Dalam menjalankan pilkada serentak.
Mbak Desi Anwar, selamat malam, terima kasih.
Iya, selamat malam. Terima kasih. Stay safe.
Stay safe, Mbak Desi. Jaga jarak.